Turnamen basket pelajar antar SMA bertajuk Red Bull Basketball Championship 2023 ini.
Akan berlangsung mulai bulan Februari hingga bulan Juni 2022.
Setelah tahun sebelumnya hanya digelar di enam kota,
Di tahun kedua penyelenggaraannya, turnamen akan berlangsung di 10 provinsi.
Mulai dari DKI Jakarta, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur,
Daerah Istimewa Yogyakarta, Bali, Sumatera Utara, Riau, dan Sumatera Selatan.
Total 160 tim akan mengikuti turnamen tahun ini.
Termasuk juara bertahan tim basket SMA Negeri 116 Jakarta.
Harapannya sih ke depannya jangka panjangnya akan ada atlet-atlet baru.
Di cabang olahraga basket tingkat nasional yang berasal dari
Ajang atau kompetisi Red Bull Basketball Championship.
Sangat kompetitif ya RBBC tahun ini karena kita melawan tim-tim terbaik di level SMA.
Bukan hanya di Jakarta namun.
Di seluruh Indonesia.
Selain untuk mencari bakat-bakat baru di cabang olahraga bola basket,
Turnamen ini diharapkan dapat memberikan pengalaman bertanding dan menambah jam terbang.
Bagi para pelajar yang tampil mewakili sekolahnya.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.